Progres pembangunan proyek Kereta Cepat Jakarta-Bandung atau KCJB kini sudah mencapai 88%.
Pemerintah pun menargetkan KCJB dapat beroperasi pada Juni 2024.
Sebelum resmi beroperasi, KCJB akan menjalani uji coba dinamis yang direncanakan dilakukan pada 16 November nanti.
Kereta cepat Jakarta-Bandung diuji coba dengan melakukan perjalanan sejauh 14 km pada 6 November lalu.
Uji coba ini dilakukan dari Stasiun Tegalluar menuju kawasan Casting Yard nomor 4.
Uji coba ini dalam rangka mengoperasikan kereta EMU atau
Electric Multiple Units setelah gardu traksi dan peralatan lainnya dipasang pada hari Sabtu. Dengan kecepatan 350 km per jam, kereta cepat ini akan memangkas waktu perjalanan Jakarta-Bandung yang biasa ditempuh dalam waktu 3 jam dengan kereta biasa menjadi sekitar 40 menit saja.
Adapun KCJB direncanakan menjalani uji dinamis pada 16 November mendatang.
Saat ini beberapa kegiatan pengujian mulai dilakukan.
Sebagai rangkaian persiapan menuju uji dinamis.
Persiapan dilakukan untuk memastikan seluruh fitur kereta api cepat dan sarana perkeretaapian yang sudah terpasang berfungsi dengan baik dan sesuai harapan.
Uji coba dinamis 16 November nanti rencananya akan disaksikan melalui telekonferensi oleh Presiden Joko Widodo dan Presiden Tiongkok Xi Jinping yang di saat bersamaan tengah menghadiri KTT.

Sebelumnya pada 13 Oktober lalu, Presiden Joko Widodo yang meninjau progres perkembangan pembangunan kereta api cepat Jakarta-Bandung di Stasiun Tegalluar menyampaikan progres keseluruhan proyek sudah mendekati rampung.
Jokowi berharap proyek ini dapat meningkatkan mobilitas masyarakat menjadi lebih cepat.
Progresnya sudah mencapai 88,8% secara keseluruhan.
Dan kita harapkan dengan kereta api cepat Jakarta-Bandung ini, mobilitas orang dan barang bisa menjadi cepat dan meningkat.
Kemudian daya saing kita juga akan semakin kuat.
Proyek kereta cepat Jakarta-Bandung ditargetkan rampung dan dapat beroperasi pada Juni tahun depan.

KCJB akan menjadi kereta api cepat pertama di kawasan ASEAN.
Dengan adanya kereta cepat ini, perjalanan dari Jakarta menuju Bandung dapat ditempuh hanya dalam waktu 46 menit.
Kereta akan melayani 4 pemberhentian, mulai dari Stasiun Halim menuju Karawang, kemudian menuju Padalarang, dan berakhir di Tegalluar.
Proyek kereta cepat Jakarta-Bandung merupakan buah hasil terciptanya hubungan kerjasama yang baik antara Indonesia dan Tiongkok.
Pilot project antara kedua negara ini diharapkan dapat menjadi
Tolak ukur positif bagi negara-negara lain di Asia Tenggara.
Selamat berjumpa lagi dalam Indonesia Forward bersama saya Lucia Saharwi.
Selama satu jam, saya akan mengedepankan informasi mengenai upaya meningkatkan
Kinerja transportasi massal di Indonesia.
Dalam kesempatan kali ini kita akan membahas kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dan sudah bergabung bersama saya Bapak Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat.
Dan Bapak Muhammad Rizal Wasal, Direktur Lalu Lintas dan Angkutan Kereta Api.
Selamat bergabung Kang Emil, Pak Rizal.
Terima kasih, Mbak. Ya.
Sehat-sehat semuanya ya, Pak.
Ya, selamat sore Mbak. Iya.
Kita hari ini akan bahas mengenai transportasi massal khususnya kereta cepat nih Jakarta-Bandung.
Nah, saya ingin bertanya ke Iya, saya ingin bertanya ke Pak Rizal dulu ya, Pak. Mbak.
Proyek kereta cepat Jakarta Bandung ini kan adalah salah satu upaya untuk mengurangi kemacetan begitu.
Nah, bagaimana kereta cepat ini bisa berkontribusi bagi angka kemacetan Bogor?
Kemudian Tangerang, Bekasi atau Botabek dan juga Bandung.
Ya, baik, Mbak.
Kenapa itu bisa berperan dalam mengatasi kemacetan?
Kita tahu kita bicara kereta cepat, artinya perjalanan ke Bandung dengan kereta api itu akan semakin sebentar kalau bicara kereta cepat.
Hanya sampai 40 menit sudah sampai di kota Bandung.
Nah, kondisi ini kita berharap masyarakat yang ke Bandung itu sudah tidak lagi menggunakan kendaraan pribadi.
Mereka untuk beralih untuk menggunakan angkutan umum yang kita siapkan untuk kereta api cepat.
Dengan posisi ini kita harapkan akan berkurang.
Yang angka signifikan pengguna kendaraan pribadi, baik yang ada di Jabodetabek, yang nanti di Jawa Tol maupun jalur serta masuk yang masuk Kota Bandung.
Kami sebenarnya tidak hanya menyiapkan kereta cepatnya saja, tapi menyiapkan feedernya juga.
Gitu loh. Di Jakarta kita siapkan juga adanya LRT Jabodebek yang terintegrasi, juga BRT-nya.
Transjakarta dan angkutan umum lainnya terintegrasi dengan pada simpul stasiun kereta api cepat di Halim.
Nah, kita berharap juga nanti begitu sampai di Bandung, mereka akan tersambung dengan
Angkutan umum massal juga yang ada di Kota Bandung.
Kita berharap sekali nanti Pak Gubernur bisa menjelaskan apa yang disiapkan beliau di dalam menanti penumpang dengan kereta cepat di Kota Bandung.
Oke, proses produksi kereta cepat ini sejauh ini sudah sampai mana, Pak?
Ya, artinya memang sekarang ini proyek ini sudah berjalan hampir ke 78,58% sudah selesai pelaksanaannya.
Dan kita pun sudah dengar mereka sedang uji coba dinamis.
Masih di lingkungan internal dari perusahaan operator dari kereta cepat ini. Belum diuji oleh pemerintah.
Besok atau tanggal 16 November ya rencananya persiapan jelang uji dinamis ini ya Pak ya? Bukan.
Ya, jadi yang uji dinamis ini memang masih internal dari KCIC sendiri, Kereta Cepat Jakarta Bandung.
Nantinya setelah mereka yakin sudah berfungsi dengan baik semua sistem yang mereka gunakan.
mereka akan mengajukan untuk kembali ke kcic jadi kita akan mencoba di bandung
Mereka akan mengajukan untuk diuji oleh pemerintah untuk memastikan fungsi berjalan yang baik dan meningkatkan faktor keselamatan berjalan sebagaimana yang dipersyaratkan oleh pemerintah di dalam Permen 7 tahun
Oke, baik. Tadi Pak Rizal sudah menjelaskan bahwa kereta ini hanya membutuhkan waktu 40 menit begitu ya untuk menempuh Jakarta-Bandung dibandingkan kereta reguler pada biasanya yang sekitar 2,5 jam.
Nah, selain itu kelebihan apa lagi Pak dari kereta cepat ini Pak? Lĩnh vực.
Ya, yang pasti ya kita bicara kereta cepat pasti memang ya lebih cepat.
Ya, artinya bicara waktu perjalanan, kita ketahui bahwa kita bicara kereta cepat, artinya memang tadi waktunya itu akan semakin cepat sampai ke Bandung.
Semakin pendek waktu perjalanan ke Bandung menggunakan kereta cepat ini.
Yang kedua yang pasti akan lebih nyaman.
Ini akan kita siapkan kereta itu sedemikian rupa nyaman untuk dinaiki dan yang pasti juga tepat waktu dan selamat.
Ini yang
Diberikan jaminan oleh pemerintah sebagaimana Permen 7 tadi bahwa kami menjamin bahwa apa yang dioperasikan kereta api semuanya dalam kondisi safety dalam pengoperasionalannya.
Kang Emil, kita tahu kalau Bandung kan selama ini selalu menjadi tujuan wisata begitu ya, terutama dari warga Jakarta.
Dan akibatnya di akhir pekan Bandung ini cenderung selalu macet begitu.
Nah, dengan adanya kereta cepat ini pastinya kemudian lebih banyak lagi orang yang tertarik untuk datang.
Datang ke Bandung.
Nah, bagaimana mengantisipasi kemacetan yang bisa terjadi, Kang Emil?
Jadi kan dengan adanya kereta api cepat ini mengubah persepsi, Mbak.
Bahwa ke Bandung harus selalu naik kendaraan mobil, kira-kira begitu ya, dengan waktu yang panjang.
Kemudian mereka sudah menghitung berarti biaya-biaya yang harus dikeluarkan selama 2,5 jam, waktu, dan lain sebagainya.
Nah, justru menurut saya tidak akan terlalu signifikan menambah kemacetan.
Justru memindahkan orang yang biasa memacetkan di Bandung menggunakan kendaraan mobil menjadi datangnya menggunakan kereta cepat ini, kira-kira begitu.
Kemudian di sananya mereka akan memiliki banyak pilihan-pilihan sepertinya di tempat wisata lainnya.
Untuk misalkan menyewa kendaraan.
Yang lain atau ikut transportasi lokal, publik.
Sehingga banyak sekali perputaran ekonomi yang luar biasa.
Ambil contoh ya, kalau kita ke Bali kan, hampir mayoritas turis yang datang ke Bali kan pasti sewa mobil, kira-kira begitu.
Itu berapa perputaran yang luar biasa dengan logika seperti itu.
Jadi saya pribadi tidak menggunakan logika bahwa penumpang makin banyak.
Bandung makin macet.
Justru orang yang biasa memacetkan naik kendaraan mobil sekarang memindahkan gaya hidupnya, pola bergeraknya dengan kereta api cepat yang nyaman hanya 40 menit.
Kemudian di sananya menggunakan existing sistem transportasi publik atau menyewa kendaraan orang Bandung sehingga populasi penambahannya tidak sesignifikan sebelum ada kereta api cepat.
Kira-kira logikanya begitu.
Baik. Nah, kalau potensi ekonomi sendiri, Kang Emil melihatnya bagaimana dari wilayah-wilayah yang akan dilewati oleh kereta cepat ini?
Ya, kan ini melewati 9 wilayah ya.
8 wilayahnya ada di Jawa Barat, satunya di Jakarta.
Kemudian ada perberhentian di Kerawang, di stasiun-stasiun yang dilintasi.
Dari nilai triliun biaya proyeknya saja, Mbak.
Ini 80-an% kan adalah konten atau kandungan lokal ya.
Jadi berapa tuh puluhan triliun yang sudah dibelanjakan kepada ekonomi-ekonomi lokal selama konstruksi, kira-kira begitu.
Kemudian kita pernah menghitung dari KCIC sendiri ada hampir 15.000 warga Jawa Barat.
Yang menjadi staf atau karyawan pekerja dari proyek ini.
Jadi itu keuntungan yang kita hitung.
Yang ketiganya belum terjadi pembayaran pajak ya.
Terjadi transaksi jual beli tanah dan lain-lain.
Nah, jadi itu adalah satu signifikansi pentingnya proyek infrastruktur kepada ekonomi masyarakat.
nah ini adalah satu
Berjalan, maka potensi-potensi ekonominya menjadi lebih maju.
Karena ingat Mbak ya, kereta api cepat ini bukan hanya sebagai alat transportasi.
Tapi sebagai alat pendorong pertumbuhan ekonomi baru.
Maka jangan kaget nanti di seputaran stasiun akan berkembang transit oriented development.
Kawasan-kawasan yang dikembangkan menjadi live, work, and play.
Tempat tinggal, tempat bekerja, tempat rekreasi yang sebelumnya tidak ada.
Nah, jadi bisa dibayangkan banyak sekali benefitnya.
Sehingga jangan pernah melihat kereta api cepat ini sekadar alat transportasi saja.
Setengah tugasnya adalah menumbuhkan ekonomi-ekonomi baru yang dulu tidak mungkin, sekarang menjadi mungkin.
Jadi dampak eksternalnya banyak sekali ya, Kang Emil ya.
Terkait dengan pengembangan wilayah bagaimana?
Kita baru 2 minggu ini meresmikan tata ruang Jawa Barat dalam 10 tahun ke depan.
Nah, di dalamnya sudah diantisipasi pengembangan wilayah-wilayah yang terdampak positif oleh kehadiran kereta api cepat.
Misalkan di ujungnya di Tegaluar yang akan dijadikan kota baru.
Termasuk wacana perpindahan pusat pemerintahan kantor-kantor kami.
Ke sana juga.
Itu mengemuka, misalkan begitu ya.
Kemudian tadi ya, pengembangan perumahan, permukiman, perindustrian di seputaran stasiun.
Itu juga sudah diantisipasi oleh tata ruang pengembangan wilayah.
Agar semua tidak terkonsentrasi hanya di Bandungnya saja.
Tapi orang bisa tinggal misalkan di Kerawang, kerjanya di Bandung, tinggalnya di Kerawang, kerjanya di Jakarta.
Tinggalnya di Kerawang.
Kerja di seputaran Karawang itu sekarang menjadi mungkin.
Karena suatu hari menghitung jarak itu sudah bukan lagi pakai kilometer, tapi pakai waktu.
Jadi seberapa jauh Jakarta Bandung nanti nggak pakai kilometer lagi.
Ya cuma 40 menit asal naik kereta api cepat.
Berapa jauh ya kalau mobil 2,5 jam.
Nah, jadi nanti logika kita menghitung produktivitas hidup itu berdasarkan dimensi waktu, bukan lagi dimensi jarak.
Nah, hal-hal begitu.
Salah satu yang menjadi pendorong nanti pertumbuhan ekonomi, pertumbuhan wilayah-wilayah di jalur kereta api cepat.
Baik, Kang Emil dan Pak Rizal, kita masih akan membahas mengenai kereta cepat Jakarta-Bandung ini sesaat lagi.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kami akan lanjutkan perbincangan ini setelah pariwara, tetaplah bersama kami. Ya, masih bersama saya Lucia Saru dan kita masih
Dan juga kereta cepat ini kira-kira bisa mendorong percepatan transformasi transportasi beralih. Udah telepon nih, Mak.
Kan dalam bahasa Inggris itu sebenarnya konsep kita bergerak itu namanya mobility ya.
Mobility ini terbagi dua, ada mobility yang sifatnya natural, jalan kaki, sepeda, kereta.
Kira-kira gitu ya.
Ada yang sifatnya.
Nah, mekanikal inilah yang hari ini.
Pergerakan transportasi kita.
Berjanji kepada dunia.
Bahwa kita akan net zero.
Jadi ada perjalanan 30 tahun.
Tahun ke depan.
Yang biasa kita
Fosil fuel tadi berbahan.
Kita harus menggunakan.
Sumber-sumber yang terbarukan.
Yang paling realistis di hari ini adalah.
Semua transportasi berbasis listrik ya.
Nah, listriknya pun.
PLN terbagi dua, ada yang masih
Batu bara, masih fossil fuel, ada juga.
Listrik yang sudah energi terbarukan.
Nah, kereta api cepat itu.
Masuk golongan itu.
Mobil listrik kan sekarang warawiri di
Sudah. Nah, giliran keretanya.
Dong, kira-kira begitu ya. Sehingga kereta.
Api cepat ini sudah full.
Adalah listrik, nah sehingga.
Insya Allah lingkungan.
Menjadi lebih bersih.
Gaya hidup kita sudah mulai paham.
Kita lawan dengan mengubah gaya hidup.
Yang boros dengan karbon tadi.
Menjadi yang lebih hemat karbon. Jadi.
Saya kira ini kampanye lingkungan.
Yang luar biasa.
Dan media juga harus menyampaikan.
Tidak hanya urusan 40 menitnya.
Tapi bahwa ini kereta api cepat.
Yang menggunakan listrik sebagai.
Oke, tapi salah satu
Kendala dari peralihan ke energi listrik.
Ini kan adalah masalah biaya ya Pak.
Karena kita tahu seperti mobil listrik misalnya juga itu.
Nilainya mahal begitu, harganya mahal.
Nah, untuk tarif dari
Tiket kereta cepat ini.
Sekitar 350 ribu kabarnya.
Apakah ini menurut Anda
Wajar atau bagaimana?
Dari catatan saya ya, kereta api yang
Biasa aja nih, yang bukan kereta api cepat.
Yang premiumnya itu harganya udah.
Mendekati segitu, Mbak. Jadi sebenarnya.
Bukan dua kali lipat.
Cuma beda.
Ribuan lebih kurang malah ya.
Kebutuhan orang naik kereta api.
Itu sudah tinggi, ada.
Tidak ada dengan kereta api cepat.
Dikasih keretanya yang super cepat.
Kan kira-kira begitu ya.
Yang biasa naik kereta dari api.
Reguler kita kan hampir 3 jam ya.
Dari stasiun Bandung sampai Gambir.
Misalkan, nanti di kompleks 40 menit.
Jadi harga segitu menurut saya.
Masih wajar dan memang.
Ini kan kereta untuk kelas.
Menengah ke atas kira-kira.
Begitu. Ya. Mungkin suatu hari.
Harganya lebih terjangkau.
Saya kira kereta ini.
Karena ada keterbatasan.
Tapi bisa mengalihkan.
Dari yang biasa.
Atau mobil ya itu berpindah.
Ke kereta api cepat. Jadi sasaran marketnya.
Sudah jelas di kelompok.
Tentang ekonomi seperti itu.
Baik, Pak Rizal.
Pak Rizal tadi mengatakan bahwa.
Persiapan untuk kereta api cepat.
Nah, kapan lagi akan
Diadakan uji coba, Pak?
Kalau uji coba secara internal.
Kawan-kawan operator selalu melakukan.
Karena mereka ingin memastikan.
Semua sistem yang mereka bangun itu berfungsi.
Dengan baik dan benar.
Jadi memang itu persyaratan kami.
Sebelum nantinya mereka mengajukan untuk.
Disertifikasi oleh pemerintah.
Diuji oleh pemerintah yang nantinya.
Baru kita keluarkan izin operasi dari
Kereta cepat Jakarta-Bandung.
Jadi mereka akan terus melakukan uji coba.
dinamis dari kereta-keretanya.
Uji sistem persinyalan mereka bangun.
Dan fasilitas-fasilitas yang mereka bangun.
Untuk kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Rencana uji coba atau uji dinamis saat G20 Showcase.
Jadi apa tidak, Pak?
Ya, kami belum dapat info lebih lanjut, Mbak.
Untuk jadi tidaknya Bapak Presiden.
Mencoba kereta cepat ini.
Belum ada informasi lebih lanjut hingga saat ini, Mbak.

Target beroperasi sendiri sebenarnya kapan, Pak?
Ya.
target beroperasi sendiri sebenarnya kapan pak

Dioperasionalkan.
Penuh kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Oke, ya kalau kita lihat kan proyek ini.
Sebenarnya seharusnya rampung di 2019 begitu ya.
Tapi tertunda terus.
sampai rencananya nanti di pertengahan dua ribu dua puluh tiga

Nah, ini sebenarnya kendalanya di mana, Pak?
Ya, kalau awalnya sih memang ada sedikit.
Kendala masalah lahan.
Tapi alhamdulillah selesai.
Yang kedua, kita ada masa COVID waktu itu.
Selama 2 tahun ini kita diberhentikan kegiatan itu.
Jadi kendala utama memang kemarin kita ada COVID.
Hingga terjadi pemberian pekerjaan secara terus.
Dan sekarang sudah kita mulai dan sudah selesai.
Artinya secara utuh jalur dari Jakarta Barat sudah menyambung.
Ini tinggal kita operasionalkan.
Kita pastikan keamanannya, keselamatannya.
Fungsional dari semua alat-alat yang dipasang.
Untuk pengoperasian kereta api.
Jakarta-Bandung.

Hampir semuanya.
Sebagian besar produk lokal begitu, Pak?
Ada yang masih belum.
Nggak semua TKDN, Pak.
Kita memang selalu mempertinggi TKDN-nya ya.
Untuk sebagai aturan yang dikeluarkan Pak Presiden.
Untuk semua operasional operasional di kereta api di Indonesia.
Untuk menggunakan TKDN yang lebih tinggi.
Daripada produk dari luar negeri.
Ini kita selalu meningkatkan TKDN yang untuk kereta cepat ini. Tapi
Untuk kereta cepat ini kita paham juga bahwa ini baru Indonesia dan keretanya pun kita datangkan dari negara China.
Oke, untuk harga tiketnya bagaimana, Pak? Sudah ada perkiraan? Nah.
Ya, kalau tiket kembali kepada FS awal diluncurkannya kereta cepat Jakarta-Bandung ini, memang tarifnya itu sekitar 150 sampai 350 ribu.
Dan tadi memang FS-nya tadi sekitar 150 sampai 350 ribu rupiah.
Ya, kita akan lanjutkan perbincangan ini sesaat lagi.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami. Ya, masih di Indonesia.
Via Zoom ada Bapak Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat, dan juga Bapak Muhammad Rizal Wasal, Direktur Lalu Lintas dan Angkutan Kereta Api. Kang Emil, ini karena melewati sekitar 8 wilayah Jawa Barat, seperti apa Kang perawatan infrastruktur untuk safety atau keamanan di sepanjang jalur kereta cepat ini nanti? Ya, saya kira kereta api cepat ini kan teknologi tinggi ya, sehingga sistem perawatan dan maintenance-nya berbeda dengan kereta api yang biasa.
Kita punya depo yang paling besar ada di ujungnya, di Stasiun Tegaluar.
Sehingga kalau ada kemacetan, kerusakan, pergantian itu sudah disiapkan secara baik oleh tim kereta api cepat.
Dan sudah memadai untuk.
Pengembangan.
Juga kita tahu, mungkin sedikit menambahkan kenapa waktunya agak panjang.
Karena memang pembebasan lahan di kita dengan di Tiongkok itu berbeda konsepnya.
Kalau di sana tuh Mbak, lahan itu kan milik negara ya semuanya.
Jadi membebaskan itu hitungannya cepat.
Kalau di kita kan harus ada negosiasi dengan masyarakat.
Nah, itulah kenapa pemerintah daerah krusial di situ.
Bupati, kami gubernur turun langsung untuk memastikan tidak ada konflik sosial.
Tapi itu membutuhkan waktu yang panjang.
Lagi proses begitu.
Kena COVID tadi seperti Pak Rizal sampaikan.
Sehingga memang agak molor lah kira-kira begitu.
Tapi apa pun insya Allah tadi dengan lancar, tinggal 10 persenan lagi untuk investasi.
Persenan untuk konstruksi.
Aspek aspek perawatannya yang high tech itu sudah berada di lokasi masing masing.
Sehingga kalau Juni 2023 ini bisa berjalan.
Di mana rencananya juga di G20 ini.
Pak Presiden dan Pak Xi Jinping, Presiden RRT.
Akan memonitor secara jarak jauh.
Kami meyakini bahwa ini akan berlangsung dengan lancar.
Dan masyarakat sangat antusias, luar biasa.
Sampai kemarin waktu kereta apinya bergerak.
Di videoin viral oleh HP-HP masyarakat yang ada di jembatan-jembatan yang dilewati.
Jadi saya kira semua akan berjalan sesuai dengan ekspektasi kita, insya Allah.
Tapi bagaimana supaya memastikan bahwa infrastruktur di sepanjang jalur ini
Tidak akan dirusak begitu, Kang Emil.
saya kira enggak lah

Pengalaman.
Sepanjang hidup saya kalau urusan infrastruktur ini nggak ada masyarakat.
Sejail-jailnya masyarakat, mereka menghormati bahwa itu adalah kepentingan publik, kira-kira begitu ya.
Dan tentunya ada kereta inspeksi juga.
Menyertai dalam maintenance dan keamanan dari sistem kereta api cepat ini.
Jadi saya kira antisipasi itu tetap sudah dipersiapkan oleh kita.
Baik, Pak Rizal, bagaimana dari sisi keamanannya untuk pengoperasian kereta cepat ini?
Ya, artinya Mbak Lucy, terkait dengan keamanan, keselamatan itu menjadi perhatian utama kita ya.
Selaku regulator, selaku yang akan mengoperasikan kereta api ini.
Kami sangat sangat peduli dengan sangat concern dengan hal keselamatan dan selamat ini.
Makanya kita sudah mengeluarkan Permen 7 tahun 2020.
Untuk bagaimana pemerintah memastikan aspek keselamatan dan keamanan.
Dari pengoperasian kereta api cepat Jakarta-Bandung ini.
Kita sudah siapkan regulasinya dan kita lakukan.
Mbak Lucy, ada satu informasi, Mbak Lucy.
Kelihatannya besok memang Pak Gubernur akan ada showcase untuk G20.
Terhadap pengoperasian kereta cepat Bandung ini.
Pak Presiden mungkin tampaknya beliau akan menyaksikan dengan live streaming.
Dari Bandung, pengoperasian uji coba dinamis kereta api cepat Jakarta Bandung.
Akan dilakukan uji coba sepanjang berapa kilometer, Pak?
Artinya karena beliau akan melihat secara live streaming dari Pura di Bali ini.
Dengan di stasiun Tegaluar.
Kembali ke soal pengoperasian.
Tadi salah satu manfaat dari kereta cepat ini adalah ketepatan waktu begitu ya Pak ya.
Nah, ini bagaimana untuk menjamin ketepatan waktu ini, Pak?
Ya, artinya kan pergerakan kereta api diatur dalam apa yang disebut dengan grafik perjalanan kereta api.
Nah, ini yang kita siapkan.
Gardu jalan kereta api itu.
Untuk memastikan jam berapa kereta api harus berangkat, berhenti di setiap-setiap stasiun yang sudah kita rencanakan.
Nah, GPK itu memastikan untuk kepastian ketepatan waktu dari perjalanan kereta api kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang kedua, kami juga menyiapkan integrasinya.
Jadi ini integrasi terhadap feeder-feeder untuk kereta cepat Bandung itu menyesuaikan dengan waktu kedatangan dan perjalanan kereta api Jakarta Cepat Bandung ini.
Dalam satu hari sudah diperhitungkan, Pak, akan ada berapa kali operasi?
Ya, dia akan terus meningkat ya Mbak, dari kereta api ini.
Kami sedang masih menyiapkan dengan menghitung mana berapa kali per hari kereta api cepat ini di hari kerja dan berapa di hari Sabtu Minggu.
Sedang kami kaji ulang untuk kepastiannya, untuk memastikan terhadap grafik perjalanan kereta api tadi, jumlah kereta api yang akan kita gerakkan perharinya.
Berdasarkan frekuensinya berapa dan headway-nya, kita sedang siapkan itu.
Oke, mengenai target penumpang sendiri bagaimana, Pak? Berapa banyak, Pak, targetnya?
Ya, satu rangkaian kereta api ini adalah penumpangnya sebanyak 601 seat.
Nah, itu yang akan kita targetkan untuk beralih dari kendaraan pribadi ke arah Bandung untuk menggunakan kereta api, kereta cepat ini.
enam ratus satu kita harapkan enam ratus satu penuh saja kita sudah bersyukur di dalam pelayanan kereta api kereta cepat jakarta bandung ini

Cepat Jakarta Bandung ini. Baik, baik.
Pak Rizal dan Kang Emil, kita masih akan membahas mengenai kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Sesaat lagi pemirsa, jangan ke mana-mana, kami akan kembali setelah pariwara berikut.
Ya, kita masih membahas mengenai kereta cepat Jakarta-Bandung bersama dua narasumber, Bapak Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat, dan Bapak Muhammad Rizal Wasal, Direktur Lalu Lintas dan Angkutan Kereta Api.
Pak Rizal tadi sudah menyampaikan bahwa tarif harga tiketnya ini sekitar antara Rp150.000 hingga Rp350.000 begitu ya Pak ya.
Nah, ini kira-kira harganya bisa diterima dengan baik tidak oleh masyarakat dan ke depannya apakah kemudian bisa jadi lebih murah?
Ya, artinya gini, sebenarnya di 150 sama 350 ribu adalah di kereta api itu ada kelas-kelasnya gitu loh. Yang 350 itu adalah

Ada nilai yang lebih untuk tahapan-tahapan kelas dari kereta cepat ini, Mbak.
Jadi 150, 350 itu ada leveling dari kelas eksekutifnya seperti itu, bisnis eksekutif dan biasanya.
Yang kedua memang kita.
Masih membutuhkan satu kali lagi studi untuk memastikan ATP WTP tadi.
Keinginan masyarakat itu berapa, kemampuannya berapa, keinginan berapa untuk menggunakan kereta cepat ini dengan biaya yang mereka inginkan.
Ini yang akan kami lakukan sekali lagi untuk studi atau survei terhadap ATP WTP masyarakat baik Jakarta maupun Bandung maupun sekitarnya.
Oke, baik. Dengan nilai biaya atau biaya konstruksi yang membengkak ya.
Dari semula tadinya sekitar 6,7 miliar USD sampai menjadi 114,4 triliun rupiah.
Ini berapa lama kira-kira bisa tercapai BEP, Pak, untuk pengoperasian kereta cepat?
Artinya kan siap, memang untuk FS-nya mereka masih kita bicara masih 40 tahun.
Walaupun belakangan ini kawan-kawan mengajukan untuk perpanjangan waktu konsesi.
Ini masih kita kaji, Mbak, terhadap perhitungan ini.
Karena pendapatan dari operasional kereta api cepat Jakarta Bandung ini.
Tidak hanya dari tarif, tapi juga ada beberapa mungkin dari pendapatan non core bisnisnya.
Melalui pengelolaan asetnya dengan membangun TOD-TOD.
Maupun memanfaatkan stasiun-stasiun untuk peningkatan fungsi dari aset yang ada di stasiun.
Ini yang akan kita hitung sebagai biaya nanti berapa besar bisa menambah menutupi biaya operasional dari kereta cepat Jakarta-Bandung.
Oke, Kang Emil.
Anda melihat dengan biaya sekitar 114,4 triliun rupiah ini, apakah memang ini sangat worth it ya?
Sangat layak untuk diperjuangkan begitu dengan kehadiran kereta cepat ini.
Ya, setiap bayi pertama yang lahir memang selalu tidak mudah ya.
Dan sama juga dengan kereta api cepat ini, kita baru belajar, oh ternyata maaf ya.
Pas rutenya melewati banyak bukit, jadi biaya terowongan yang jumlahnya 13 menjadi lumayan besar, kira-kira begitu.
Kemudian juga biaya biaya lain yang saya kira masuk dalam hitungan sekarang naik.
Jadi pertama bahwa dia membengkak saya kira iya.
Kedua, saya melihat kalau proyek pertama ini jangan selalu dihitung sebagai business to business saja.
Ini adalah kewajiban negara menyediakan infrastruktur mutakhir, kira-kira begitu ya.
Sehingga memang proyek pertama biasanya jauh lebih repot.
Tapi kan arahan Presiden ini mau bablas sampai ke Surabaya.
Maka pelajarannya salah satunya ya Mbak, kita tidak usah membebaskan lahan.
Maka nanti jalur kereta apinya akan melipir jalan tol, kira-kira gitu ya.
Maka sehingga beberapa biaya bisa di drop yang tadinya besar.
Di proyek pertama menjadi seperberapanya di proyek kedua.
Nah, hal-hal pembelajaran itulah yang menyertai proyek kereta api cepat ini.
Jadi saya kira tetap akan balik modal seperti Pak Rizal sampaikan.
Hanya berapa lamanya memang tidak sesederhana proyek-proyek biasa lainnya.
Oleh karena itu saya mendorong sebagai gubernur agar kereta api cepat Jakarta Bandung.
Jangan melihat income hanya dari tiketing.
Kalau melihat income hanya dari ticketing, itu pasti FS-nya menyatakan akan puluh-puluh tahun lah kira-kira.
Tapi kalau dengan kecerdasan properti pengembangan wilayah tadi dihitung.
Dimasukkan, dipromosikan, dimarketingkan.
Sehingga orang tinggal di sepanjang TOD TOD, saya kira income itu besar.
Ambil contoh di Jepang ya, Mbak.
Di Jepang itu, Jepang, Hongkong juga sama lah.
Itu 60-70% pendapatan PT KAI-nya Jepang, Korea, Jepang dan Hong Kong itu bukan dari tiketing.
Tapi dari sewa stasiunnya, malnya, hotelnya, apartemennya.
Yang selalu ada di setiap titik stasiunnya.
Jadi bisnis model dari perkeretaapian ini menurut saya justru potensi terbesarnya itu adalah di propertinya.
Nah ini yang karena masih baru, mungkin perhitungannya masih konvensional.
Sehingga perhitungannya dianggap masih lama.
Tapi menurut saya sih optimis kalau nanti ekonomi seiring kita.
Ekonominya bagus, pengembangan wilayahnya baik, maka BEP-nya itu bisa lebih cepat.
Oke, tapi sebenarnya seberapa penting sih keberadaan kereta cepat Jakarta-Bandung ini?
Karena ada beberapa pihak yang menyayangkan, mengatakan bahwa dari sisi urgensi.
Mungkin lebih urgent untuk membangun misalnya penambahan jalur MRT di Jakarta.
Yang sudah sangat macet dibandingkan dengan kereta cepat Jakarta Bandung ini?
Semuanya serba Jakarta, kapan daerah kebagian, Mbak?
Dikit-dikit triliun Jakarta, dikit-dikit triliun Jakarta.
Indonesia tidak hanya Jakarta.
Jakartanya bagus, kota lainnya enggak, padahal Jakarta udah sangat kaya raya.
Ini sila kelimanya di mana?
Jadi jangan selalu berpikiran Jakarta oriented.
Ini tuh kan NKRI.
Dan pengembangan wilayahnya itu akan menguntungkan Jakarta.
Pola pikirnya seperti itu, Mbak, orang akan hijrah ke Jakarta semua.
Dan akhirnya kotanya kan bisa sangat-sangat tidak sustain.
Dengan disebar bahwa dia tinggalnya di Karawang, gitu ya, di Bandung.
Kemudian kerjanya juga di sana, mau pergi ke Jakarta, Bandung juga dekat.
Ini akan jadi logika-logika baru dalam berkehidupan di masa depan.
Jadi artinya logikanya menurut saya kurang tepat lah.
Kalau dikit-dikit ada uang besar.
Dialihkannya selalu ke transportasi Jakarta.
Padahal Jakarta kan hanya 10 juta, Jawa Barat itu penduduknya 50 juta.
Bayangkan kalau saya bisa menahan supaya tidak terjadi urbanisasi.
Gara gara kereta api cepat ini menumbuhkan pusat kota baru.
Memang keren sekali.
Sehingga terjadi pemerataan, terjadi distribusi.
Pengurangan kemacetan di kota-kota existing.
Anda melihat seberapa besar antusias masyarakat dengan kehadiran kereta api cepat ini, Kang Emil?
Dari komen IG aja, Mbak, 16.000 orang komen mau ngasih nama.
Pak Rizal, mohon izin.
Saking semangatnya lagi saya pilih 10 nama terbaik.
Karena Pak Jokowi sempat nanya, Pak Gub namanya kira-kira apa?
Nama-nama yang berhubungan dengan cepat gitu.
Jadi 16.000 komen itu menunjukkanlah ya antusiasmenya.
Seheboh apa, saking ngasih namanya aja semua orang berlomba-lomba.
Apalagi menunggu keretanya lewat, ini belum beres aja orang udah foto-foto ya.
Dari jembatan yang terlewati kereta.
Saya kira historical moment menurut saya.
Historical moment 2023, bangsa Indonesia memiliki kereta api cepat pertama.
Di ASEAN dengan begitu panjang ya, begitu mahal, tentulah semua antusias dan berharap ini kereta menjadi membanggakan.
Dan menaikkan kelas kita di mata dunia bahwa Indonesia masuk pelan-pelan ke kategori negara maju.
Ya, baik, kita masih akan lanjutkan perbincangan ini.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kami akan kembali sesaat lagi setelah pariwara.
terima kasih mbak
Ya, masih dalam perbincangan terkait kereta cepat Jakarta-Bandung bersama Ridwan Kamil.
Gubernur Jawa Barat, dan juga Bapak Muhammad Rizal Wasal, Direktur Lalu Lintas dan Angkutan Kereta Api.
Pak Rizal, tadi Kang Emil sudah mengatakan banyak sekali antusias dari warga yang ingin.
Memberikan nama kepada kereta cepat ini. Jadinya sudah ada namanya apa belum nih, Pak?
Berarti kita masih bicara kereta cepat Jakarta Bandung nih. Untuk kereta sendiri namanya apa ya?
Kita menunggu nunggu nunggu dari 16.000 usulan orang itu dan Kang Emil nanti yang melakukan.
Apa dievaluasi Kang Emil lah, Pak Gubernur, mana cocok untuk nama kereta cepat kita ini. Oke, jadi.
Nanti akan ada seleksi begitu ya? Ya. Baik. Pak Rizal, rencana ke depannya kan nanti juga ada kereta-kereta.
Cepat lainnya di beberapa kota seperti Yogyakarta, Surakarta, kemudian Surabaya. Nah, seperti apa
Persiapan pembangunannya nanti, Pak? Ya, sebenarnya apa kereta Bandung kereta cepat ini kan konsep.
Awal itu sampai mereka sampai Surabaya. Jadi kereta ini nantinya dari Bandung itu lanjut ke
Kertajati, Kertajati Purwokerto, Purwokerto Yogyakarta, Solo, Madiun, Surabaya.
Ini kelanjutan dari kereta cepat Jakarta Bandung ini. Memang butuh waktu, namun memang konsep awalnya.
Kita akan kereta cepat Jakarta Bandung, Jakarta Bandung Surabaya. Jadi itu Mbak, bukan kita buat banyak.
Tapi kereta cepat ini akan melalui daerah-daerah yang Mbak sebutkan tadi, melalui Jogja, melalui Solo,
Madiun, dan yang pasti mereka akan mampir ke Kertajati yang terintegrasinya itu dengan simpul.
Transportasi lainnya dengan bandar udara.
Oke, nah pembangunan proyek kereta cepat ini kan kita tahu memakan biaya besar begitu.
Ya Pak ya. Apakah nanti juga akan untuk dari segi pembiayaan akan ada konsorsium juga seperti KCIC?
Ini atau bagaimana? Ya, artinya ke depan kita memang konsep ke depan itu semuanya creative financing.
Artinya kita berharap konsep PPP atau KPBU yang kita kedepankan di dalam pembangunan infrastruktur.
Terutama di perkeretaapian. Jadi kita berharap nantinya ada investor-investor yang akan.
Mengusulkan untuk melanjutkan pembangunan ini ke depannya dengan konsep KPPU. Mereka silakan.
Membentuk konsorsium dengan pendanaan nantinya juga tidak dari APBN tapi dari KT financing.
Sampaikan tadi Pak Gubernur, bagaimana nanti ke depan itu bisa memanfaatkan lahan kawasan yang.
Untuk menutupi biaya operasional dari kereta api cepat ini. Ada rencana dibuat di luar Pulau Jawa?
Sementara kita tuntaskan dulu Jakarta Bandung. Yang jelas Transjakarta, Trans Asian Railway kita.
Ikut dan ada Trans Sumatera Railway, Trans Jawa, dan Trans Sulawesi dan Sulawesi. Kita sudah punya.
Master plan untuk pengembangan perkereta apian di Indonesia. Oke, baik. Kang Emil, dari 16.000 usulan
Nama kira-kira mana nih yang akan menjadi juaranya? Apakah Gundala atau bagaimana, Kang Emil?
Lagi diseleksi, Mbak, lagi diseleksi, tapi itu cuman karena saya mendengar Pak Presiden bertanya, saya bilang.
Pak, kita ajak aja masyarakat ikutan biar mereka merasa memiliki, kan kira-kira begitu ya, semuanya.
Harus down, kita bisa buat, oh ya Pak Gub katanya begitu. Jadi karena sibuk G20, ya mungkin dalam setelah G20.
saya paham ya pak presiden
Akan saya banyak sekali Pak, Mbak, ya setengahnya lucu-lucuan sih ya.
Jawa Barat singkatannya apa, artinya apa.
Tapi saya kira ini cara sosial dan komunikasi yang baik agar masyarakat tadi merasa mencintai, memiliki.
Apalagi kalau namanya nanti dipergunakan lah ya kira-kira.
Oke, Kang Emil, tadi Anda mengatakan bahwa kereta cepat ini kan sebenarnya membuka peluang kepada pertumbuhan dan juga percepatan ekonomi di wilayah Jawa Barat ya.
Nah, bagaimana Anda melihat potensi kereta api cepat lintas provinsi ini ke depannya, Kang Emil?
Ya, Mbak bayangkan aja ya.
Dengan kereta api yang sekarang, Indonesia tumbuh 5, sekian persen, Jawa Barat tumbuh 5,7%.
Kalau ini ada dan lintas provinsinya jadi, berapa pertambahan pertumbuhan ekonominya kan?
Dari orang tiba-tiba yang males menjadi semangat, ingin spending mau ke Surabaya karena cepat kan.
Kemudian pengusaha-pengusaha yang tadinya merasa nggak ada market karena jauh, sekarang tiba-tiba tiap kereta berhenti dia ngembangin kota.
Ngembangin permukiman, ngembangin ekonomi baru, kota industri.
Dan lain-lain. Kalikan puluhan tahun itu sama dengan pertumbuhan ekonomi yang luar biasa.
Jadi kuncinya pertumbuhan itu di mana-mana di dunia ini selalu dimulai dari akses transportasi dulu.
Di mana ada akses transportasi, di situ pasti ada pengembangan wilayah, kira-kira begitu.
Jadi tanpa kereta api cepat lintas provinsi, ya gitu-gitu aja.
Dengan ada lintas provinsi, saya membayangkan pertumbuhan ekonomi.
Berlipat-lipat ya.
Hanya bedanya di tahap 2.
Tadi saya bilang kita belajar.
Yang Jakarta-Bandung pengalamannya cukup mahal.
Tapi insya Allah dari Bandung Kertajati, tadi Purwokerto, Jogja, Madiun, Surabaya.
Kalau melipir tol hampir dikatakan kos tanahnya kan hampir nggak ada lah ibaratnya ya.
Bisa berapa murah kan?
Di mana teknologinya udah kita kuasai pula.
Sebagai bagian dari.
Perjanjian alih teknologinya.
Jadi insya Allah yang tahap 2 lintas provinsi akan jauh lebih cepat.
Akan jauh lebih murah dan akan menumbuhkan pertumbuhan ekonomi.
Persentase ke ekonomi Jawa Barat, Jawa, dan Indonesia.
Terima kasih Kang Emil dan juga Pak Rizal sudah hadir di Indonesia Forward CNN Indonesia.
Dan pemirsa, semoga saja proyek kereta cepat ini nantinya akan benar-benar
Bisa mewujudkan transportasi massal yang ramah lingkungan.
Dan membawa dampak ekonomi yang signifikan bagi Indonesia.
Saya Lucia Sahari undur diri, sampai jumpa.